Kami baru saja mendapatkan kabar dari Solo, Jawa Tengah.
Ledakan bunuh diri terjadi sekitar pukul 7.15 pagi tadi.
Pelaku menggunakan motor masuk menerobos penjagaan meledakan diri menjelang gedung Polres.
Pelaku masuk area halaman Polres saat penggantian penjaga dan belum dilaporkan adanya polisi yang menjadi korban.
Informasi sementara, pelaku berjenis kelamin laki-laki dan saat ini polisi sedang menyelidiki lokasi ledakan.
Lokasi dijaga ketat dan sekitar 100 meter dari area lokasi ditutup.
Dan kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Sri Hartono, melalui sambungan telepon dari Solo, Jawa Tengah.
Tono, bagaimana kronologi sementara aksi bom bunuh diri di Solo?
Oke, saat ini kondisi untuk Mapolres Surakarta dijaga ketat baik dari aparat TNI maupun dari kepolisian sendiri.
Sementara itu, pelaku yang diduga meledakkan dirinya di dekat pintu gedung.
SPK, yaitu yang pelayanan untuk masyarakat, masih tergeletak.
Polisi masih terus melakukan olah TKP untuk mengetahui jenis bom ataupun jaringan si pelaku ini.
Tono, sejauh ini bagaimana kronologis dan juga investigasi polisi dalam untuk kasus ini?
Sementara pelaku diduga masuk ke Polres sekitar pukul 7.
Tanpa adanya pemeriksaan.
Karena saat itu 15 menit kemudian adalah serah terima di pos penjagaan.
Sehingga kemungkinan peluang ini dimanfaatkan pelaku untuk masuk.
Ketika masuk sekitar 15 menit, jadi sekitar pukul 8 kurang.
Tiba-tiba pelaku mau diperiksa, tapi dia melakukan perlawanan.
Sehingga dia sempat meledakkan dirinya di dekat kantor.
Ya, Tono, bagaimana dengan upaya pengamanan di sana? Apakah diperketat?
Baik, akibat ledakan itu pelaku dipastikan telah meninggal seketika.
Sementara ada beberapa anggota kepolisian yang mengalami luka ringan.
Kemudian penjagaan langsung diperketat.
Jadi untuk radius sekitar 100 sampai 200 meter dari kawasan Mapolres.
Surakarta ditutup untuk umum.
Utama di depan Mapolres juga tidak bisa dilalui.
Apakah ada darah atau serpihan?
Dan apakah warga boleh keluar masuk area di sana?
Ya, saat ini untuk pelaku sendiri masih tergeletak dengan kondisi yang cukup mengenaskan.
Beberapa bagian tubuh hancur.
Sementara untuk sepeda motor juga masih dibiarkan tergeletak.
Sedangkan untuk warga sendiri yang mau melintas, bahkan untuk warga asli atau penduduk sekitar Mapolresta.
Untuk mengakses masih ditutup.
Tono, seberapa kerusakan yang terjadi di sana setelah ledakan?
Untuk kerusakan bangunan tidak begitu kelihatan.
Hanya kelihatan pada kendaraan si pelaku yang mengalami kerusakan.
Sama kondisi pelaku.
Yang hampir hancur seperti itu.
Tono, apakah pihak berwenang atau pihak kepolisian sana sudah memberikan statement mengenai kejadian ini?
Sejauh ini belum ada.
Untuk informasi dari Mapolresta Surakarta maupun dari Polda Jawa Tengah.
Polisi masih terus mengembangkan kasus ini sambil menunggu proses pemeriksaan.
Oke, Tono, terima kasih sekali atas laporannya.
baik terima kasih